Tim penyelamat menjelajahi ribuan mil persegi di perairan Atlantik Utara yang terpencil pada Selasa.
Mereka berpacu dengan waktu untuk menemukan kapal selam wisata yang telah hilang selama 2 hari.
Kapal selam Titan dilaporkan hilang saat membawa wisatawan konglomerat untuk melihat reruntuhan Titanic di perairan dalam lepas pantai Kanada.
Situs Titanic berada sekitar 1.450 km di timur Cape Cod dan 644 km di selatan Newfoundland.
Sesuai spesifikasinya, kapal selam berukuran panjang sekitar 6,5 meter tersebut memiliki kapasitas untuk bertahan di bawah air selama 96 jam.
Sehingga tim penyelamat memiliki waktu hingga Kamis pagi waktu setempat sebelum udara di dalam kapal selam habis.
Pesawat Amerika Serikat serta Kanada diterjunkan untuk mencari dengan cakupan area hampir 20 km persegi di sekitar wilayah tersebut.
Militer Kanada menggunakan pelampung sonar untuk mendengarkan suara apa pun yang mungkin berasal dari kapal selam Titan.
Namun sejauh ini masih belum memberikan hasil.
Sebuah kapal komersial dengan kendaraan yang tak berawak yang mampu menyelam juga dikerahkan dalam operasi pencarian kali ini.
kapal selam disegel dengan baut
Kapal selam disegel dengan baut dari luar, yang berarti para penumpangnya tidak bisa melarikan diri tanpa bantuan.
Dan jika Titan berada di dasar laut, upaya penyelamatan akan lebih menantang karena kondisi ekstrim lebih dari 3,2 km di bawah permukaan laut.
Satu nakoda dan empat penumpang dilaporkan berada di dalam kapal selam pada Minggu pagi, 18 Juni, ketika kehilangan komunikasi terjadi.
Usai kapal selam Titan menyelam sekitar 1 jam 45 menit.
Kapal selam wisata ini menarik biaya 250 ribu dolar Amerika atau hampir 3,8 miliar per orang.
Penumpang di dalamnya di antaranya miliarder Inggris Hamish Harding, pengusaha kelahiran Pakistan Shahzada Dawood dengan putranya, penjelajah Prancis berusia 77 tahun Paul-Henri Nargeolet, serta pendiri dan CEO perusahaan operasi kapal OceanGate yang berbasis di Amerika Serikat, Stockton.
berlalu tiga hari sejak kejadian ini titan berhasil menerbang ke kapal selam titan
Hilangnya komunikasi dengan kapal selam Titan, hingga saat ini belum ada konfirmasi dari pihak berwenang mengenai hal ini.